Merokok silakan duduk. Saya nggak melarang. Sampean berani.
Menteri. Duit berapa?
Ya udah.
Seorang penumpang menolak ditindak oleh petugas gabungan.
Karena didapati tidak memakai masker.
Dan sedang merokok di Terminal Purabaya, Surabaya, Minggu siang.
Penumpang tersebut bahkan sempat beradu mulut dengan petugas.
Sehingga memaksa petugas bertindak tegas.
Mengusir penumpang tersebut keluar terminal.
Meski belum nampak adanya peningkatan penumpang jelang libur panjang.
Tanggal 28 hingga 31 Oktober 2020 mendatang.
Petugas gabungan Polri, TNI, dan Dinas Perhubungan Surabaya.
Di Terminal Purabaya terus perketat pengawasan.
Terhadap para kru bus hingga penumpang untuk mematuhi protokol kesehatan.
Dari razia tersebut, petugas menjaring lebih dari 20 pelanggar.
Baik penumpang maupun kru bus.
Yang didominasi dengan pelanggaran tidak memakai masker.
Petugas terpaksa menyita kartu identitas pelanggar.
Dan akan diberikan kembali setelah melalui sidang tipiring.
Yang akan digelar awal November 2020 mendatang.
Nanti tanggal 5 baru sidang tipiringnya.
Jadi disita nanti tanggal 5 November sidangnya.
Konsekuensinya nanti kalau KTP itu tidak diambil,
Dari pengadilan memberi tembusan kepada Dinas Catatan Sipil untuk memblokir.
Nggak punya, Pak.
Dari mana nih tadi?
Dari Madura mau ke mana?
Mau ke Malang.
Selamat malam.
Malang.
Tahu nggak aturannya?
Nggak tahu aturan.
Nggak tahu kalau harus pakai masker.
Kalau tahu ya saya balik tadi.
Razia ini akan terus dilakukan di Terminal Purabaya, Surabaya.
Agar bisa menekan penyebaran virus COVID-19.
Terutama pada libur panjang mendatang.
Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.